Apakah dokumen persyaratan yang dibawa ke KPU.
Sudah lengkap atau belum.
Dengan begitu nanti apabila.
Caranya akan diperiksa adalah.
Hard copy berupa surat pendaftaran.
Kemudian surat pernyataan.
Tetap partai politik di tingkat pusat.
Provinsi, kabupaten, kota.
Dan dokumen rekapitulasi.
Pengurus di tingkat pusat.
Kabupaten kota di setiap provinsi.
Kemudian alamat kantor tetap.
Dan keanggotaan partai.
Atau seperseribu jumlah penduduk.
Yang diajukan untuk mendaftar.